Usai diumumkan penerbangan internasional akan kembali dibuka pada 14 Oktober nanti,
Pihak Angkasa Pura I Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali langsung melakukan persiapan.
Pembukaan kembali ini berdasarkan aturan baru perpanjangan PPKM.
Yang disampaikan oleh Koordinator PPKM Jawa Bali, Luhut Binsar Panjaitan, pada Senin kemarin.
Meski belum mendapat regulasi resmi dari Kementerian Perhubungan,
Pihak Angkasa Pura I Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali pun sudah mulai melakukan persiapan.
Di antaranya menyiapkan thermal scanner, ruang dan bilik tes PCR,
Tempat isolasi, serta kebutuhan lain yang akan digunakan untuk memfasilitasi penumpang penerbangan internasional.
Yang pasti memang kami menunggu regulasi resmi dari Kementerian Perhubungan.
Itu yang pasti yang pertama. Tetapi sambil menunggu hal tersebut kan memang.
Pak Luhut sudah menyampaikan bahwa Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali akan dibuka penerbangan internasional tanggal 14 Oktober. Nah,
Sambil menunggu regulasi, tentunya kami sudah mempersiapkan segala sesuatu yang memang harus kami siapkan.
Misalnya lebih ke protokol kesehatannya, protokol kesehatan kepada para penumpang.
Jadi ketika penumpang itu landing, apa yang harus dilakukan pertama kali?
Jadi kami mempersiapkan thermal scanner di situ.
Kemudian tempat bilik PCR, kami sudah menyiapkan sebanyak 20 bilik dengan 10 alat PCR, alat tes.
Sebelumnya, Luhut mengatakan Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali bakal dibuka untuk penerbangan internasional.
Untuk sejumlah negara pada 14 Oktober 2021 mendatang.
Namun dengan catatan harus memenuhi ketentuan dan persyaratan mengenai karantina dan tes serta kesiapan Satgas. Terima kasih, Pak Airlangga. Ada di sekolah-sekolah di Jakarta. Nah, kami sudah menentukan
Negara-negara yang kita buka nanti terdiri dari beberapa negara seperti Korea Selatan, Tiongkok, Jepang, Abu Dhabi.